Dari segmen ekonomi dan bisnis, hingga saat ini rapid test masih dijadikan persyaratan untuk dapat melakukan layanan perjalanan.
Harga rapid test bahkan swab test dinilai masih tinggi serta sulit untuk dijangkau.
Karena itu pemerintah akan menyamakan pagu harga rapid test dan swab test di Indonesia.
Juru bicara Satgas Penanganan COVID-19 Wiku Adisasmito mengatakan rapid test merupakan metode screening non-diagnosis yang sampai saat ini masih berlaku.
Sebagai persyaratan untuk layanan perjalanan yang diatur dalam Peraturan Kementerian Perhubungan.
Pemerintah sedang mengupayakan metode screening alternatif yang lebih akurat dengan harga yang terjangkau.
Pemerintah masih dalam proses untuk menyamakan pagu swab test PCR di Indonesia.
Segera setelah kita mendapatkan hasilnya, akan kami umumkan kepada masyarakat dan kami berusaha keras.

Masyarakat bisa mendapatkan harga yang termurah dan terjangkau.